Gimana kontrakan? Betah?
Mudah-mudahan betah, Pak Haji.
Lu lagi nempel apaan tuh?
Nanti kalau Pak Haji butuh bantuan untuk ngurus SIM,
STNK, sertifikat rumah sama tanah.
Kalau iya, boleh saya bantu.
Udah jadi, Bang, silakan dicoba, Bang.
Ide Bun Bun.
Mudah, murah, dan bisa dieksekusi.
Ai jadi inget sama teman Ai Ai.
Dulu I punya teman.
Sama bisnisnya seperti Ai Ai.
Tapi sekarang bisnisnya menjadi besar.
Dan ada di mana-mana.
Ya, di mana mana?
Gua kagak jadi mancing dah.
Kalau lu mancing, mancing aja sendiri.
Uluh uluh, masa mancing sendiri atuh?
Lu kagak sendiri.
Berdua sama ikan.
Mau ke rumah emak.
Eh iya, Mbak Surti.
Kalau nanti Mbak Surti jadi pindah.
Mbak Surti masih bisa kan bantuin emak sama Tati bikin kue lagi?
Kan walaupun pindah, pindahnya ndak jauh.
Eh iya, Mbak Surti.
Kalau nanti rumahnya Babe jadi laku.
Mbak Surti dapet jatah dong.
Kalau Tati ikut aminin juga.
Tati dapat jatah ya?
Mana dia orang yang mau datang?
Babe Naim.
Lu yang mau beli rumah gua kan?
Masa cuma segitu, semiliar dah.
Aduh, udah mentok be.

Dengan uang segitu.
Babe bisa ke Mekah.
Bisa beli tanah di kampung.
Dan Babe juga bisa kawin lagi.
Setelah berkas-berkasnya lengkap.
Kalau begini nih.
Sebenarnya lu udah sembuh belum sih?
Gak enak kalau libur kerjanya kelamaan mah.
Gue demen dah.
Pak Mumun kan udah punya suami.
Itu cuma peribahasa, Min.
Siapa yang demen sama lo?
Saya nggak tahu ada peribahasa yang kayak gitu.
Ntar sore saya mau nganterin Ineke belanja.
Ke Plaza Senayan dong.
Jangan GR dulu, Pok.
Bilang aja ngiri, Pok.
Pak, po, pak, po.
Sebenarnya lu berdua itu mau ngomong sama gua kagak sih?
Sama Om Herman ya?
Udah tahu nanya.
lagi ngejek mak
Abang lagi di jalan habis nganterin Obet.
Ini motor rusak lagi.
Ya udah.
Ojak motornya mogok lagi katanya, Mak.
Ya udah deh, kagak jadi.
Emang emak nyuruh Tati ke sini mau ngapain?
Kan mak tadi udah bilang kagak jadi, ngapain nanya lagi?
Ya udah kalau gitu Tati pulang aja deh.
Kan lo udah di sini.
Mendingan lo belajar bikin resep baru.
Ntar ada ulangan gak, Mak?
Iya, Teh Ani.
Saya lagi di warung Pomumun.
Iya, siap deh.
Makasih ya.
Hati-hati ya.
Kalau lu pengen tahu ceritanya gue jalan sama Ineke.
Kalau berani jangan sama helmnya dong.
Bayar dulu, Pur.
Saya mau ngejar Amin, Pok.
Bukannya mau kabur.
Eh, alasan aja lu, Purno.
Eh, Pak Haji, apa kabar?
lo lagi nempel apaan tuh
Nanti kalau Pak Haji butuh bantuan untuk ngurus SIM,
Kalau iya, boleh saya bantu.
Nanti aja dah.
sudah jadi bang
Silahkan dicoba, Bang.
100%. Makasih ya.
Es dawet bikin segar buger.
Es dawet, cuy.
Enggak, gue mau curhat.
Gue mau nganterin Ineke belanja Great Sale di mall.
Kalau hati mengilu, ambo indak tahu obatnya apa.
Anak-anak belum nyalain lampu nih.
Wali siapa, Kang Opi?
Beli HP Mas Didit.
Kebetulan pulang dari pengajian.
Mau pesan cindramata 1000 piece.
Boleh, Mas Didit.
Begini jawabannya Abah, Poy.
Umi sengaja catat.
Biar kamu gak lupa.
Semoga jawaban di kertas ini.
Bisa menjawab dan menjadi solusi atas permasalahan itu.
Dan semoga Ustadz Sepuh cepat mati.
Umi Apoy.
Pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Gak apa-apa, Umi.
Panas.
Ana tidak kuat. Panas, panas.
Badan ane panas.
Kaki ana dingin, Man.
Badan ane panas.
Bang Ustadz, sebenarnya antum kedinginan.
Apa kepanasan sih, Bang Ustadz?
Kepala ana panas.
Kaki ana dingin.
Kalau hatimu ngilu.
Menghadapi persoalan yang nyata.
Di luar sana.
Tantangannya sangat berat, Umi.
Karena mereka senantiasa berhadapan langsung.
Dengan masalah kehidupan sehari-hari.
Apa mereka mampu, Bah?
Saya berdoa untuk mereka.
Yang lain juga kan udah pada pegang nih.
Baju koko lu simpen di lapak masing-masing.
Jangan sampai nanti kejadian kayak si Dikin.
Jadi sesat gak tuh si Dikin?
Ntar dia sholat.
Nggak pakai baju lagi, Bang.
Kemarin kalau ayah tetap make.
Sangka tuh, Bang.
Apa yang benar, Kaka Bos?
Yang Dikin lakuin tuh bener.
Aurat laki-laki muslim nih.
Dari udel nih yang suka tek tek tek tek tek tek tek tek.
Kudu ada etika sama adab.
Kita kalau ke pejabat pakai jas.
Pakai dasi wangi.
Ya kali ke Allah kagak pakai baju.
Makanya gue tekenin sekali lagi.